Ribuan ekor ikan yang biasa disebut ikan tembang minyak atau temi ini.
Berlompatan di pantai Pelabuhan Pelni, Lewoleba, Kabupaten Lembata,
Nusa Tenggara Timur pada Kamis malam.
Dalam video amatir yang diambil oleh seorang anggota Polair Larantuka
Dan pegawai Basarnas Kupang yang sedang bertugas di kapal.
Ikan-ikan terbang memasuki sampan dan kapal yang sedang berlabuh.
Tak hanya memasuki kapal, ikan-ikan ini pun berlompatan ke pesisir pantai pelabuhan.
Sehingga menjadi rebutan warga kota Lewoleba.
Warga mengumpulkan ikan sepuas hati dengan gratis.
Bahkan ada yang memperoleh hingga berkarung-karung ikan.
Kemunculan ikan ini biasa dikenal dengan fenomena upwelling.
Akibat naiknya arus dingin ke permukaan.
Video seekor harimau muncul berjalan lalu nongkrong di pinggir jalan.
Di Sumatera Barat ramai diperbincangkan warga.
Harimau ini awalnya berjalan di pinggir jalan.
Kemudian duduk di pinggir jalan dekat salah satu mobil yang sedang berhenti di lokasi.
Berdasarkan informasi Detikcom, peristiwa ini terjadi di Jalan Raya Tanjung Nan Ampe,
Kecamatan Danau Kembar, Solok, Sumatera Barat.
Camat Danau Kembar Eka Putra mengatakan,
Harimau sudah 4 kali muncul di dua lokasi berbeda.
Pihaknya sudah berkoordinasi dengan kepolisian dan BKSDA setempat.
Serta berupaya menggiring harimau.
Untuk kembali ke habitatnya. Tim Liputan CNN Indonesia.